Lagi-lagi nih pengendara yang tidak mentaati aturan lalu lintas.
Di mana ini untuk hindari razia petugas puluhan pengendara motor.
Yang masuk ke jalur busway nekat memutar arah tanpa mengindahkan keselamatan mereka.
Bahkan ada pengendara yang menerobos dengan kecepatan tinggi dan mengangkat motornya ke atas separator.
Puluhan pemotor yang memasuki lintasan jalur busway di Jalan Yosudarso, Plumpang, Jakarta Utara.
Nekat melawan arah guna menghindari razia petugas polisi lalu lintas Kamis sore.
Tidak hanya itu, tanpa memikirkan keselamatannya,
Sejumlah pengendara juga nekat saling membantu mengangkat sepeda motornya ke atas separator.
Untuk memutar balik agar menghindari razia.
Sementara sebagian pemotor nekat melarikan diri menerobos petugas dengan kecepatan tinggi.
Namun sejumlah pengendara akhirnya dapat dihentikan petugas.
Dalam razia kali ini petugas berhasil menjaring 20 kendaraan yang melanggar melintasi jalur busway.
Yang dinominasi oleh pengendara sepeda motor.